Heru Budi Hartono meminta pendatang baru yang datang ke ibu kota telah memiliki pekerjaan yang pasti.
Heru juga meminta Dinas Dukcapil bersama RT dan RW setempat untuk melakukan pemantauan dan pendataan penduduk usai libur Lebaran 2000.
Mantan Wali Kota Jakarta Utara itu mengaku jajarannya sempat memulangkan pendatang baru yang kedapatan berprofesi sebagai pemulung dan sejenisnya ke daerah asalnya.
Ada juga yang beberapa waktu lalu kan ketemu ya kita pemulung segala macam kita kembalikan.
Oh, berarti lebih kepada pengembalian pendatang.
Ya kalau mereka artinya sebagai pemulung, sebagai apa yang di lampu merah itu, kira-kira itu.
Tapi kita edukasi kok. Kita kumpulkan di dinas sosial, kalau mereka mau pulang kita pulang.